Ternyata bukan hanya nona punya wajah yang cantik ya.
Tapi nona punya hati itu baik paskali.
Kalau begini, beta mau kenal nona lebih dalam lagi.
Tapi ingat, Nona jangan lupa share loc nona punya alamat rumah.
Biar sebentar malam beta jemput nona toh. Oke?
Kalau begitu beta pergi dulu ya.
Beta baru saja injak area musuh.
Tapi demi ajak nona bajalang, beta rela berkorban injak ranjau.
Ya, seruan ya.
Ra, enak ya jadi lu dideketin dua cowok ganteng.
Kalau lo gak mau sama Kak Vero, buat gue aja deh, Ra, Kak Veronya.
Lu pakai sesuatu ya, Ra?
Sesuatu apa, Ra?
Kasih tau doang ora?
Ya gitu aja ngambek.
Sok kecantikan banget sih si Rara.
Cantikan juga gue daripada dia.
Tapi kenapa sih Davin sama Kak Vero malah milih deketin Rara daripada gue?
Apa karena cowok-cowok belum pada sadar ya?
Kalau gue ini sebenarnya cantik.
Kenapa nona tiba-tiba mau dekat sama beta?
Aduh, bukannya tidak boleh, Nona.
Tapi nona sendiri tahu toh aturan di sekolah ini ada.
Udah, sikat aja.
Sikat, udah sikat.
Atau jangan-jangan nona sudah jatuh cinta lagi sama beta?
Iya, Bel, udah ngaku aja.
Nona Bella ini kan pernah dekatin beta waktu itu.
Sampe ajak beta nonton to.
Ah, ini kesempatan beta buat dekatin dia.
Dan cari tahu soal sahabatnya yang namanya Arin itu.
Pasti nona ini senang kalau beta mau dekati dia.
Pas sakali suasananya e, cuman ada ade-ade kelas di sini.
Sendirian saja kah di sini?
Sio mama e, tidak sepantasnya toh.
Sekuntum bunga cantik seperti nona ini sendirian di sini.
Beta temani nona di sini e.
Beta baru ingat, ternyata waktu itu kan nona ajak beta nonton to.
Mumpung beta punya hati ini kan lagi kosong.

Eh, Sel, pas banget ketemu kamu di sini.
Aku mau ajakin kamu ke ruang kepala sekolah.
Buat ngebahas soal kamu yang mau gantiin Ardi buat jadi wakil ketua OSIS.
Kamu gak berubah pikiran kan buat jadi wakil ketua OSIS?
Kalau misi kamu masih sama sih, enggak ya.
Sel, tentu aja.
Misi aku gak berubah kok.
Yaudah, sekarang kita kurang depan sekolah ya.
Nona mau tidak pergi sama beta?
Sebenarnya Nadif kan jauh banget dari tipe cowok idaman gue.
Gue pengen juga sih ngerasain jalan dan.
Kencan sama cowok kayak Arin, Rara, bahkan si Michelle itu.
Tunggu, tunggu, tapi jangan kegeeran dulu.
Gue emang gak enak gitu nolak.
Mama e, ternyata bukan hanya nona punya wajah yang cantik ya.
Tapi nona punya hati itu baik paskali.
Beta mau kenal nona lebih dalam lagi.
Nona jangan lupa share loc nona punya alamat rumah.
Biar sebentar malam beta jemput nona to.
Kalau begitu beta pergi dulu ya.
Beta baru saja injak area musuh.
Tapi demi ajak nona bajalang.
Beta rela berkorban injak ranjau.
Sampai ketemu malam, nona.
Merebus satu e.
Gue kok gak sabar ya?
Duh, akhirnya bisa nyobain pengalaman dijemput cowok buat ngedate.
Saya sudah dengar dari Aldino.
Kalau kamu bersedia menjadi wakil ketua OSIS.
Apa benar begitu, Michelle?
Bapak senang sekali mendengarnya.
Tapi kamu baru bisa menjabat.
Kalau wakil ketua OSIS sebelumnya yaitu Ardi mengundurkan diri.
Saya setuju, Pak.
Saya akan mengikuti semua prosesnya.
Karena saya juga nggak mau dibilang.
Kalau saya merebut jabatan orang lain, Pak.
Apa kamu sudah membahas soal ini dengan Ardi?
Dengan manggil dia ke sini, Pak.
Sebentar, saya telepon dia dulu.
Nggak usah.
Aja. Ampun, udah sengaja.
Eh, garis kutu.
Ale ini pepe terus Nona Riva e.
Ale kasih jarak itu sedikit.
Cie, ada yang mau kencan sama anak IPA nih.
Wow.
Jangan lupa traktirannya.
Yang katanya mau menjunjung tinggi peraturan.
IPA dan IPS malah dilanggar sendiri.
Eh, biarin.
Biar dia tahu perjuangan cinta beda dunia.
Biar saingan gue berkurang.
Ah, kamu orang semua ini jangan menyebar gosip begitu eh.
Beta ini tidak suka sama Nona Bella.
Eh, beta ini toh sedang menjalankan tugas dari Rifki.
Dia itu minta tolong sama beta, makanya beta bantu dia, kawan.
Diseriusin juga gak apa-apa kali.
Garis kutu.
Ale sanang, tapi beta ini sangsara.
Ah, garis kutu ini bicara paling sembarang ya.
Nona, tenang saja ya.
Beta punya hati ini tetap buat nona.
Ah, kasih lepas tangan itu.
Nadif, emangnya kenapa kalau sama Bella?
Good luck ya, semoga cepet jadian. Jangan lupa traktirannya.
Bakso satu ya, Div.
Bentar, bentar, bentar. Pertanyaan gini.
Ada duit gak?
Kalian semua mau beta traktir?
Nah, sini. Kasih 55.000 sini.
Sama aja bohong. Itu. Kalian tidak mau toh keluarin duit?
Sama kayak beta juga tidak mau keluarin duit.
Aduh.
Kenapa aku jadi gak fokus gini sih?
Ini pasti gara-gara kepikiran Mas Roy.
Aku harus cari tahu kenapa Mas Roy bohongin aku.
Bareng beta saja, Nona.
Bareng gue aja, Riva.
Barang beta saja, Nona.
Bareng gua aja.
Pokoknya biar adil gue pulang sendiri.
Tunggu dulu, nona.
Kali ini toh, Nona harus menentukan pilihan.
Cuma pulang barang saja toh.
Tidak berat, Nona.
Kali ini gue setuju sama Nadif.
Gak usah kejauhan bakalan milih siapa yang jadiin pacar.
Pulang pergi aja dulu.
Mama e, Bella ini.
Di sini kalo dia liat.
hazirl undang aeran ujung sorot
Nanti malam ini. Sini kawan. Ale pulang barang saja.
Sama Nona Riva e? Hah?

hazirl undang aeran ujung sorot
Farel, lebih aman toh?
Eh, ale jangan senang dulu.
Urusan misi beta sampe kalo sudah selesai.
Ale tidak bisa seenaknya dekat sama Nona Riva.
Bisik-bisik aja terus.
Percuma bisik-bisik ya, kedengeran sama gue.
Heh, asalkan kalian berdua tahu ya.
Gue itu bukan sejenis barang yang bisa kalian rebutin.
Yaudah, yuk kita pulang.
Biarin si Nadif PDKT.
Nadif, jangan lupa ya.
Pakai baju yang bagus.
Terus juga jangan lupa pakai parfum yang banyak.